Saya ke sini mau ngasih tahu.
Teh Aninya nggak ada di rumah.
Enggak, Kang. Sumpah.
Ada masalah apakah gerangan kalau saya boleh tahu?
Lo kagak perlu tahu.
Mending Mama bantu Tati aja.
Emang kenapa toh, Pak?
Papa baru baikan sama Ojak.
Papa kenal Ojak sama emak udah lama.
Nggak ada, mah.
Dua itu doang.
Datangnya siang. Enggak tumben dong. Baru juga jam 1.
Biasa. Saya dari nganter gebetan saya ke mall.
Pok, saya mau makan telur terus pakai perkedel.
Apaan sih, Pur?
Pomumun nggak ngeliat ada yang beda sama saya hari ini.
Kagak ada yang beda ah.
Lu hitamnya masih sama tuh.
Bu Nur mau bikin rendang.
Iya, Bang Ojak mau pesen.
Nanti saya kasih diskon.
Makasih ya Bang Ojak.
Iya, sama-sama tuh.
Pur, jam lu baru ya?
Oh, ini jam tangan bermerek terkenal.
Pomungun nggak percaya.
Mau istirahat dulu, Mak. Capek, aus, abis nganterin Bu Nur belanja.
Tis, kapan atuh kita makan di restoran Padangnya?
Uangnya juga belum cukup.
Ini Entis teh harus dapat penumpang beberapa kali lagi.
Baru bisa ke restoran Padang.
Cuy, kasihan tahu sama bapak kamu.
Dari tadi kelaparan.
Sambil nunggu, gimana kalau ngedawet dulu, cuy?
Kan lumayan bisa buat ganjel perut.
Jangan suka ikut campur urusan keluarga orang lain.
Kata almarhum abah saya, itu teh tidak baik dan tidak sopan.
Dengerin apa kata bapak saya.
Pok, kopi satu, Pok.
Berapakah harga jam tangan Purnomo?
Eh, pala gue lagi pusing habis diomelin mertua gue.
Tis, memangnya kalau kita makan di restoran Padang.
Kalau makannya sama gulai tunjang dan goreng paru.
Bakal habis berapa gitu?
Entis nggak tahu, Pak.
Kan Entis belum pernah makan di restoran Padang yang mahal.
Coba tanyain atuh sama si Mas Jono.
Kalau saran aku sih cuy nih.
Bapak kamu jangan makan gulai tunjang.
Memangnya kenapa gitu kamu melarang-larang saya makan gulai tunjang?
Kolesterolnya tinggi, Pak.
Bisa bikin asam urat, bisa bikin darah tinggi.
Tuh, Pak, denger kata John.
Entis teh mau denger bapak, mau denger si John?
Ke Rawa Bebek 9.
Pak, Entis ngojek dulu ya.
Beli berapa lu?
Gue nggak enak kalau nyebutin harganya.
Yang jelas jam gue ini mahal.
Assalamualaikum, Bu Nur.
Waalaikumsalam. Mbak Surti.
Kebetulan Mbak Surti, saya baru mau mulai masak.
Mari silakan masuk.
Nggak usah, Bu Nur, di sini aja.
Kita kan masaknya di dalam, bukan di sini.
Maaf Bu Nur, Surti ndak jadi bantuin Bu Nur bikin rendang.
Nggak apa-apa, Bu Nur. Nggak jadi aja.
Tidak bisa begitu dong, Mbak Surti.
Kalau Mbak Surti itu tidak bisa, harusnya bilang dari tadi.
Saya kan bisa cari orang buat gantiin Mbak Surti.
Surti bener-bener minta maaf ya, Bu Nur.
Permisi, Bu Nur.
Masih ada waktu sekitar 4 jam buat ngojek lagi.
Eh, Pok, kita itu memang perlu bergaya, Pok.
Jak, gue jalan dulu ya, ngojek dulu ya.
Kebanyakan gaya sih lo.
Assalamualaikum, Mbak Tati.
Ngapain lo kemari?
Mau bantuin Mbak Tati, Mak, bikin kue.
Kan lu udah nolak bantuin anak emak.
Tapi Surti udah ndak jadi bantuin Bu Nur bikin rendang, Mak.
Tati udah ada emaknya nih yang bantuin.
Kagak butuh lagi bantuan elu.
Ya udah deh.
Kalau begitu Surti pamit pulang, Mak.